Anda kembali di CNN Indonesia Newsroom. Polda Metro Jaya mengusut kasus unjuk rasa 18.
Dengan memanggil penyelenggara dan panitia aksi karena dinilai memicu kerumunan massa di tengah pandemi.
Kabid Humas Polda Metro Jaya Kombes Pol Yusri Yunus mengatakan,
Kasus ini telah naik dalam tahap penyidikan.
Penyidik Polda Metro Jaya telah meningkatkan status kasus kerumunan aksi 18.
Dari tahap penyelidikan ke tahap penyidikan.
Pengusutan perkara tersebut berdasarkan laporan yang diterima pihak kepolisian.
Dalam proses penyelidikan, polisi telah memeriksa 9 orang saksi.
Serta melakukan klarifikasi dan gelar perkara.
Polda menemukan adanya dugaan unsur pidana berupa pelanggaran protokol kesehatan.
Saat aksi 18 Desember lalu itu?
Kita lakukan penyelidikan terhadap para punggawa-punggawanya yang kemarin 18-12 yang melakukan kegiatan kerumunan tersebut. Karena ini kan dilarang kan? Hari ini sudah naik tahap penyidikan untuk para penanggung jawab acara yang semua termasuk panitianya.
Karena kemarin sudah kita lakukan penyelidikan, 9 kita lakukan klarifikasi, undang klarifikasi.
Kemudian kita lakukan gelar perkara.
Pagi ini kita naikkan ke tingkat penyidikan.